Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Cepet keluar, Wi.
Akan membiarkan keluarga Rendra dan Nagraj bahagia, Bun.
Mereka harus menderita sebelum mereka mati.
Aku
sekarang kamu harus menderita
Kosannya Kak Sinta kebakaran, Pak.
Kamu cepat.
Aku gak bisa meninggalkan.
Jadi kamu mau membantu
Aku akan membuat perhitungan.
Pak.
Kak Sinta ada di dalam, Pak.
Kak Sinta di dalam.
Dewi harus tolongin Kak Sinta, Pak.
Baru kamu masuk.
Biar sekalian kamu mati bersama Sinta.
Pak, Pak, tolongin.
Pak. Yuk.
Ayo bopong, bopong, gendong. Ayo, Wi. Cepat keluar, Wi. Oh. Oh.
Dia telah berhasil menyelamatkan Sinta.
Aku harus membuat perhitungan sama Dewi.
Karena dia sudah mengagalkan rencanaku.
Kayaknya sih lucu.
Ada cewek cakep malam-malam jalan sendiri.
Malam-malam gini kamu mau ke mana sih sendirian?
Mau pulang, Bang.
Emangnya kagak ada yang nganterin ya?
Enggak ada, Bang.
Enggak deh, saya sendiri aja, Bang.
Kamu pasti selamat kok sampai rumah.
Ya udah deh, Bang.
Lu denger kan omongan dia tadi?
Gua anterin dia ya.
Ya nggak bisa kayak gitu, Dik.
Kan kita tadi barengan.
Mendingan gua aja yang nganter. Udah kalian gak usah ikut campur deh. Ah, lu.
Aduh, aduh, aduh. Aduh, Bang. Bang, Bang, tolong lepasin saya, Bang. Bang. Iya.
Perempuan mau diapain?
gue aja deh
Wah.
kes opi ngetes bang
kasih aku kembali lagi
kasih aku kembali lagi